Kegiatan ekspor impor selain memiliki manfaat bagi perekonomian dan pertanian dalam negeri,
Tentu juga memiliki resiko seperti masuknya hama dan penyakit yang bisa mengancam sumber daya pertanian.
Untuk itu pemerintah melalui Badan Karantina Pertanian tidak hanya melakukan pengawasan terhadap lalu lintas impor,
Tapi juga mendorong ekspor produk pertanian dalam negeri.
Seperti inilah peran Balai Besar Karantina Soekarno-Hatta yang telah memiliki sistem manajemen anti penyuapan atau SMAP.
Mulai sistem pelayanan yang dijalankan dengan transparan serta berbagai inovasi seperti sistem permohonan online.
Sistem pembayaran via bank menggunakan EDC, dan juga kerjasama perdagangan dengan negara mitra dagang melalui protokol karantina atau SMAP.
Selain memiliki manfaat, tentunya importasi produk pertanian dalam negeri memiliki resiko seperti masuknya hama penyakit.
Yang bisa mengancam sumber daya pertanian. Salah satunya temuan larva pada jambu Thailand.
Tidak hanya ancaman, jika hama penyakit tersebut lolos masuk ke Indonesia, maka akan menyebabkan kerugian ekonomi.
Belum lagi biaya untuk usaha pemulihannya, juga kerugian perdagangan internasional.
Ekspor impor perdagangan tidak boleh kita batasi, tetapi peran karantina adalah mencegah dari penyebaran hama penyakit dan pengawasan keamanan pangan.
Jadi masuk dan tersebarnya hama penyakit ini yang harus kita prioritaskan, jangan sampai masuk ke wilayah Indonesia.
Karena kalau ini bisa menyebar di dalam negeri, ini akan memberikan dampak ekonomi kerugian yang luar biasa.
Apakah itu biaya pengendalian, kemudian juga potensi produksi yang menurun, sehingga ini akan mengurangi daya saing ekspor kita.
Selama 24 jam, 7 hari, para petugas tak lelah memeriksa mengawasi semua produk yang masuk dan keluar ke wilayah Indonesia.
Seperti di kargo terminal bandara, semua penumpang yang membawa produk pertanian dari luar masuk ke Indonesia langsung diperiksa.
Untuk memastikan tidak ada hama penyakit yang dibawa.
Jadi di sisi hama penyakit itu menjadi prioritas karena itu tusi kita.
Tapi di sisi lain, penyakit ini bisa menjadi sebagai sumber bioterorisme. Ya.
Kita sangat mengantisipasi itu.
Menyelamatkan Indonesia tidak hanya sama penyakit, tetapi penyakit itu bisa sebagai bioterorisme di antaranya.
Masyarakat agar awareness dengan fungsi perkarantina ini.
Jadi setiap lalu lintas dia wajib melaporkan komoditasnya untuk diperiksa oleh petugas karantina, dinyatakan bebas, dia boleh masuk Indonesia. Iya.
Jadi kesadarannya harus kita bangun.
Diharapkan dengan peran karantina pertanian dapat menjamin keamanan dan kesehatan produk pertanian Indonesia.
Sehingga kualitas dan kuantitas ekspor produk pertanian bisa meningkat.
dan kepentingan bisa meningkat
Selain itu, peran serta dan kesadaran masyarakat untuk selalu melaporkan setiap produk pertanian yang masuk dan keluar wilayah Indonesia juga dibutuhkan untuk mendukung kegiatan ini.